Badan Narkotika Nasional menyita 54,2 kg sabu serta 40 ribu butir pil ekstasi.
Narkotika ini disimpan dalam ban cadangan mobil.
BNN juga menangkap 9 tersangka penyelundup narkoba.
Mereka ditangkap di Pelabuhan Merak, Banten.
Tersangka merupakan jaringan internasional Malaysia Jakarta.
Penangkapan ini merupakan hasil pengembangan kasus tersangka narkotika yang tewas tertembak polisi dengan inisial DSJ.
Saat itu tersangka.